Bagaimana situasinya? Lebih tertib ya? Kami sudah siapkan ya dengan stakeholder yang ada.
Itu menggunakan shuttle bus.
Stasiun Cilegon ke
Merak. Dan ini sudah berjalan.
Dan ini karena kemarin juga ada permasalahan.
Dengan angkutan umum, dan ini juga sudah kami.
Komunikasikan dengan baik dengan angkutan umum sehingga tidak ada lagi permasalahan dengan angkutan umum.
Tujuan akhir sebetulnya di Stasiun Merak, cuma diberhentikan di Stasiun Cilegon untuk menghindari kemacetan di wilayah Merak.